Vaksin COVID-19 tahap ke-15 tiba di Jakarta sekitar pukul 22 Kamis malam.
Vaksin yang dibawa maskapai Emirates rute Dubai, Jakarta berupa vaksin AstraZeneca.
Dalam bentuk jadi sebanyak 1.504.800 dosis.
Kedatangan vaksin AstraZeneca ini menggunakan skema pengadaan multilateral COVAX.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyampaikan dalam siaran langsung.
Kanal YouTube Sekretariat Presiden, sejauh ini Indonesia menggunakan 3 merek vaksin.
Yaitu adalah AstraZeneca dengan mengantongi persetujuan emergency use listing.
Dari Organisasi Kesehatan Dunia WHO.
Hingga Kamis malam, vaksin AstraZeneca yang sudah tiba di tanah air.
Total sebanyak lebih dari 8 juta dosis.
Pemerintah terus berikhtiar dan bekerja keras mengamankan.
Vaksin untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Ikhtiar ini bukan hal yang mudah untuk dilakukan di masa pandemi.